Menolak adanya pembatasan lokasi penjemputan penumpang, sejumlah pengemudi ojek dan taksi online menggelar aksi demo di depan kantor Pemkab Banyuwangi, Jawa Timur, Rabu siang.
Mereka menuntut pemerintah daerah segera membuat kejelasan perda yang mengatur kebijakan zonasi penjemputan penumpang, baik bagi angkutan online maupun angkutan konvensional.
Namun tidak ada pejabat pemerintah yang keluar dari gedung.
Masa pun terlibat aksi saling dorong dengan petugas lantaran para pendemo tidak diizinkan masuk ke dalam kantor Pemkab.
Beruntung dengan cepat petugas bisa meredam kericuhan.
Puluhan sopir angkot di Jalan Jenderal Sudirman, Kota Ambon menghentikan sejumlah angkot yang masih beroperasi saat digelarnya mogok massal.
Aksi tersebut sempat diwarnai adu mulut antara sopir angkot.
Berkumpul di tribun lapangan Mardika.
Mereka menuntut penghapusan barcode saat mengisi BBM di SPBU, penghapusan transportasi online, dan pembangunan lapak pedagang di Terminal Mardika.
Ketua Asosiasi Sopir Angkot Ambon, Paulus Nikijulu menjelaskan.
Usai bertemu dengan Gubernur Maluku, tuntutan para sopir angkot selanjutnya akan dibahas pada Senin depan. Tim Liputan CNN Indonesia.